Hei, ayo, kejar! Goblok, kejar, kejar dia cepat! Kejar, kejar dia! Hei, kejar!
Jangan.
Asma, aku udah gak sabar pengen tinggal bareng kamu.
Sama, Mas. Asma juga. Asma yakin suatu hari nanti kita akan tinggal bersama. Loh, kenapa suatu hari nanti? Nggak tahu, Mas. Asma tuh bukan yang nggak yakin.
Asma teh takut kalau kita teh bukan jodoh. Asma, kita pasti jodoh. Apa pun yang terjadi, kita harus menikah. Dan kamu akan jadi
Istri aku untuk selamanya. Mas, kita teh dalam hidup bukan penentu. Allah Maha menentukan segala.
Allah pasti akan mengabulkan doa kita. Karena niat.
Kita tulus. Insya Allah, Mas. Makasih ya, Mas. Mas sudah membuat hidup
Asma lebih berarti. Kamu dan hidup kamu memang berarti ya.

Ngecewain Bapak lagi. Setelah semua usaha yang Restu jalani, ternyata Restu masih nggak
Bisa menjadi orang yang bisa dibanggakan Bapak. Sehingga Restu bisa.
Menyenangkan orang tua dan membantu.
Sama. Karena itu, Restu harus pergi untuk menuntut ilmu.
Agama, Restu memutuskan untuk hidup di jalan Allah.

Pesantren. Pesantren ke mana? Ya Asma nggak tahu, di sini mah nggak bilang. Coba, coba. Restu, Restu, kamu ini gimana?
Kasih. Bapak mah nggak mengharapkan harta. Asma, antar Bapak ke kantornya Restu, ya. Antar Bapak kantornya.
Restu. Mau apa, Bapak? Mau nanyakan di mana pesantrennya dia.
Salam. Bagus atuh mesantren mah. Jauh ya masih. Masih. Asma, selamat siang. Temen kamu. Asma nggak kenal. Kok dia kenal nama
Kamu sih? Gue mau bicara sama lo. Sekarang juga lo ikut gue.
sampai jumpa di video selanjutnya

Kamu. Anak saya itu diculik dan pasti kamu dalangnya. Anda jangan sembarangan menuduh ya. Saya ini orang yang sangat terhormat. Tidak mungkin saya melakukan hal seperti itu. Sebaiknya kalian semua pergi dari sini. Saya
Akan pergi. Saya akan tetap di sini sampai si Asma datang.
Ke sini lagi. Tidak mungkin. Asma nggak ada di sini. Ada, saya. Susah sekali kamu ngertinya ya. Ah, enak aja. Kamu nuduh saya. Apa iya? Kamu melawan saya. Iya. Silakan. Saya tetap di sini. Berani bikin perkara. Iya. Ada apa lagi ini? Ah, untung. Ada teh barusan telepon polisi, ibu teh bikin Abah marah. Siapa polisi datangnya? Untung kamu datang. Kenapa saya dipukul? Saya tidak mungkin memukul istri kamu karena dia
Bisa mendidik istrinya. Harusnya kamu yang bisa.
Didik dia. Abah benar. Ibu, anak ibu dipukul, bukannya dibela. Aku berharap pukulan.
Menyadarkan dia kalau dia itu gagal.
Seorang suami mendidik istrinya.
Kok gitu? Apa semua ini salah saya? Enggak. Kehidupan kita jadi kacau kenapa?
Hmm? Sejak kapan? Sejak Asma anak pelacur itu

Keterlaluan. Dia berani.
Rumah kita dan Mumu.
Pukul papi kamu. Ya nggak mungkin Abah kayak gitu kalau nggak ada alasan.
Alasannya karena dia orang.
Kampung, pernah di penjara, dan
Sama sekali tidak punya.
Tenang. Enggak usah. Biar
Di jurang itu. Ngerti? Ngerti, Bos. Hei, ayo, kejar! Goblok, kejar! Kejar dia! Cepat! Kejar dia! Hei, kejar!
Berhenti!
Tidak.
Kejar! Kejar! Kejar dia! Kejar dia! Kejar! Kejar dia! Kejar dia! Papa!
Orang tua jangan ikut campur.
Kejar dia!
Mau lari ke mana lu?
Hah? Mau lari ke mana lu? Hah?
Kita bunuh aja, Bos.
Ke mana lu?
Kabur ya.
Nggak mungkin selamat lo.
Jatuh di sana aja.
Aku takut.
Takut kalau terjadi apa-apa sama Asma.